Mama juga kangen banget sama Rena.
Sekeras apa pun aku menguatkan diriku.
Untuk memilih jalan berpisah.
Namun seolah suara hatiku menolak.
Dan melihat keadaan seperti ini.
Barangkali bercerai memang bukan jalan keluar.
Karena lo udah ngebunuh adiknya.
Mbak gak membunuh Roy.
Dan Mas Al mencoba untuk percaya.
Mas Al mau percaya sama Mbak.
Kalau bukan Mbak pelakunya.
Dan dia minta.
Untuk kita cari sama-sama siapa yang membunuh Roy.
Kamu gak apa-apa?
Permisi, biar saya bersihkan, Bu.
Makasih banyak ya, Mbak ya.
Ya, Bu, sama-sama.
Sidang gugatan cerai lo, Mbak.
Semoga ada titik terang ya, Mbak.
Supaya lo sama Al gak perlu cerai.
Kamu mau tahu nggak?
Di situasi seperti ini.
Mbak seperti dejavu.
inget aja ya mbak
inget aja ya mbak
inget aja ya mbak
inget aja ya mbak
inget aja ya mbak
inget aja ya mbak

Dan kita bicara soal kehamilan kamu.
Mbak masih penasaran deh.
Terus siapa? Mas Al.
Kan kamu juga bohong pada saat itu.
Karena seingat Mbak, kamu itu hamil anak Roy.
Apaan sih, Mbak?
Gue bilang bukan ya bukan.
Udah lah Mbak, gak usah diinget-inget lagi.
Gak usah dibahas-bahas lagi.
Gue udah lupain itu semua.
Itu masa kelam dalam hidup gue.
Iya udah kalau gitu gue pamit ya.
Besok sidang perceraian sama Andin.
Saya pasti akan datang, Din.
Saya pasti datang dan ajak kamu pulang sama saya.
Karena saya akan pegang ucapan kamu soal takdir.
Kita memang ditakdirkan untuk bersama-sama.

Kok belum tidur jam segini?
Iya, dari tadi Rena minta telepon Andin.
Kamu telepon mama.
Oke, kita telepon mama ya.
Asik, aku telepon mama.
Nak, kamu kok belum tidur?
Ini kan udah malam, sayang.
Buat ajak mama sama papa sama oma.
Untuk berdoa sama-sama.
Aku mau berdoa.
Kita berdoa sama-sama ya, Ma.
Dengerin aku ya.
Ya Allah yang baik.
Ya Allah yang baik.
Kita minta sama Allah.
Kami minta padamu ya Allah.
Biar kita sama-sama setiap hari.
Supaya kamu bisa sama-sama terus setiap hari.
Jangan ada cerai.
Jangan ada cerai.
Satukan kami ya Allah.
Satukan kami ya Allah.
Satukan kami, ya Allah.
Makasih ya, Ma.
Berdoa bareng aku, Papa sama Oma.
Sampai ketemu ya.
Mama.
Aku.
sampai ketemu ya mama
Mama.
sampai ketemu ya mama
Kangen banget sama Rena.
Sekeras apa pun aku menguatkan diriku.
Untuk memilih jalan berpisah.
Jadi tadi kamu ketemu dengan Andin?
Aku nanya soal perceraian itu.
Mereka akan ngejalani.
Sidang gugatan cerainya besok.
Sayang.
Kamu gak berharap mereka bercerai kan?
Kamu juga gak ada niatan.
Buat deketin Mbak Andin lagi kan?
Aku kan kasih waktu kamu 2 minggu.
Ya emang sih masih ada sisa hari.
Tapi kan saksinya udah meninggal.
Dan udah gak ada yang bisa dicari lagi kan?
Aku boleh nggak minta kamu berhenti?
Boleh aku minta kamu fokus lagi sama rumah tangga kita?
aku minta sedikit waktu lagi
Nino masih belum menyerah.
Gue ikutin dulu maunya Nino.
Sampai batas waktu dia habis.
Andin, biar papa dan mama.
Mama anterin kamu ke tempat persidangan.
Ya. Iya, Ndin. Papa sama
Mama nemenin kamu.
Kamu lebih semangat ya.
Oh iya, tadi Al mengingatkan Papa supaya kamu jangan lupa minum obat.
Ini nanti aja ya. Nggak usah diberesin dulu.